Ya Mas, kalau Mas udah gak peduli lagi sama omongan aku demi kebaikannya Reva.
Aku juga mau belajar untuk gak peduli lagi sama Mas.
Biar Mas tahu gimana rasanya di posisi aku.
Enggak.
Oh, Bu Devi mau bareng Re.
Ntar saya juga ngajak Bu Dona kok.
Siap, siap, Bu.
Makasih ya, Bu, udah ngedukung Reboy.
Ya kan mereka murid saya.
Kalau bisa Bapak cepet ya datangnya.
Soalnya takutnya Rey keburu datang.
Jadi saya tunggu Bapak di rumah saya ya, Pak ya.
Nanti saya langsung sama Bu Dona ke rumah Bu Devi aja.
Oke, siap, Pak.
Kenapa sampai detik ini gue belum dapat kabar dari Alex sedikit pun?
Sedikit pun gak ada.
Adriana lagi mau jawab apa gue?
Kamu udah berhasil cegah.
Aku gak berhasil mencegah Reva.
Soalnya Reva dan Boy dibantu oleh anak-anak AJ Club.
Udah begitu kita juga nggak berani masuk ke parkiran gedung.
Padahal aku udah berusaha mati matian untuk mencegah mereka.
Ini orang bikin gue emosi aja.
Tapi kalau gue marahin dia.
Ntar yang ada dia ngejauh dari gue.
Sementara gue masih butuh dia dan Alex masih bisa gue manfaatin.
Kenapa diam? Marah ya?
Yaudah, terima kasih ya.
Kalau ada informasi tentang Reva dan Boy, segera kabarin aku.
Itu si Alex ya?
Sok kecakapan banget sih jadi orang.
Pedean banget, GR banget tuh bocah.
Siapa juga yang mau sama dia?
Dengan Boy ke mana-mana, sifatnya baik, cakep.
Gue udah emang cinta mati banget sama dia.
Aduh, apalagi yang harus gue lakuin.
Apa gue harus berpikir.
Urang terus ke mana deui ini teh?
Sri juga gak tahu, Bira.
Emangnya ada angkot ke apa namanya kontes cocoknya Den Boy sama Neng Reva ada emangnya?
Nya geus atuh Diman, coba atuh kamu teh neangan jelema.
Tanyain, kita teh kudu naik angkot naon, jurusan.
Sok buruan di mana?
Ah, kayak teu kaburu sia.
Gini aja lah. Naik taksi aja lah.
Pakai naik segala, naik taksi.
Can jalan wae urang teh kudu geus mayar.
6.000 naik taksi mah.
Aduh, embung mahal Diman.
Kumaha lamun lebih ka 300.
Lebar teuing mendingan jang jajan.
Ira yang beli itu tuh, beli bajigur.
Ira, emang ada di sono yang jual gitu?
Kalau layar tancap banyak.
Lagian belagu banget sih Mang Diman.
Gaya-gaya pakai taksi segala.
Emang ada duit apa nggak ada?
Belagu banget sih.
Kalau punya duit jangan beli.
Segala make up, lipstick, bedak, segala macam-macam.
Ya biarin aja.
Ya biarin aja, kan Sri juga pengen cakep.
Sirik banget jadi orang.
Mah di hati. Emang kelihatan kalau di hati.
Eta naon huntu?
Sini mah bikin teu pede wae.
Agus, alhamdulillah ya Allah. Ada Agus.
Ngapain di sini?
Puguh juga kita teh lagi pada kebingungan.
Mau naik angkot jurusan mana lagi?
Emangnya mau kekawinan siapa?
Ih, juragan bukan nikah kawinan.
Jadi kita bertiga ini pengen ini.
Pengen ke kontes cocoknya Den Boy sama.
Ya udah ikut sama saya aja bareng.
Kebetulan saya juga mau ke sana.
kalian di belakang saya di depan ya
Mang Diman di belakang aja.
Mobilnya juragan enak ya juragan.
Bangkunya tuh Bira empuk.
Terus dingin juga gak gerak kayak di angkot tadi ya Bang Diman ya.
Wajah aja cantik.
Ternyata kamu teh kampungan.
Ini teh adem karena pakai AC.
Ya biarin saja tuh.
Da si Sri mah biar kampungan juga cantik.
Tidak seperti kamu, kampungan.
Goreng patut lagi. Ih.
Ya bener baik.
Di sini aja saya kampungan.
Di kampung mah saya pemuda idaman.
Pemuda idaman jadi impian.
Nggak usah diomong juga orang.
Semua orang tuh udah tahu kalau kamu teh kampungan.
Ya bener baik.
Udah kalian gak usah berisik.
Mendingan kalian berdoa aja.
Supaya jalanan ini nggak macet dan kita nggak terlambat.
Misi, Pak.
Silakan minumannya, Pak.
Ya, makasih ya.
Oh ya Pak.
Kayaknya Bapak hari ini udah free deh.
Soalnya kayaknya udah nggak ada appointment lagi.
Mungkin baru ada lagi besok.
Oh ya, kalau kamu memang mau pulang.
Kamu boleh pulang duluan.
Wah, yaudah Pak.
Kalau gitu saya permisi pulang duluan ya, Pak ya.
Ini pasti mau ngebahas mengenai Reva ikut kontes lagi.
Mas, aku mau Mas pulang ke kantor dan jemput Reva di tempat kontes itu.
Dan bawa Reva pulang ke rumah.
Mas masih ada meeting lagi.
Jadi ini adalah lanjutan meeting yang tadi pagi.
Sekarang kita akan membicarakan masalah detail daripada proyek.
Cukup alasannya, Mas.
Aku udah capek dengar alasan Mas.
Aku tahu kok, Mas.
Reva itu udah berhasil ngebujukin Mas.
Sampai Mas mengizinkan Reva untuk ikut acara cowok cewek oke itu kan?
Kok kamu kenapa punya pikiran seperti itu?
Dan sekarang Mas lebih percaya sama Reva ketimbang aku.
Gak masalah, Mas.
Sama sekali gak masalah buat aku.
Kalau Mas udah gak peduli lagi sama omongan aku demi kebaikannya Reva.
Aku juga mau belajar untuk gak peduli lagi sama Mas.
Biar Mas tahu gimana rasanya di posisi aku.
Yah, matiin lagi.
Kalau aku belain Adriana, Reva yang ngambek.
Mana ya jalan keluar?
Nggak diangkat lagi.
Gue tahu pasti sekarang lo bingung banget kan.
Apa yang lo harus lakuin sekarang ini kan?
Lo pasti nurut sama gue saat ini.
Karena gue tau lo takut kehilangan gue.
Syukur-syukur aja gue seorang Adriana.
Kepaksa doang sama nyokap gue.
Tapi gue udah dapetin hatinya nyokap gue.
Karena gue masih sama Be.
Dan gue juga harus dapetin Boy.
Hidup gue ke depan sia-sia hanya sama aki-aki tua yang akan menua.
Umur gak beda jauh.
Tiap hari dilihatin juga enak.
Diangkat lagi.
Emosinya Adriana.
Acara kontes Reva.
Beres. Mudah-mudahan.